Puisi karya Sukmawati Soekarnoputri ramai diperbincangkan serta menuai kritik dan kontroversi.
Majelis Ulama Indonesia menyesalkan puisi tersebut dan meminta polisi segera memproses laporan yang masuk.
Aku tak tahu syariat Islam.
Yang ku tahu, suara kidung Ibu Indonesia sangatlah elok.
Lebih merdu dari alunan azanmu.
Gemulai gerak tarinya adalah ibadah. Semurni irama puja kepada ilahi. Itulah sepenggal puisi Sukmawati Soekarno Putri yang berjudul Ibu Indonesia. Di sejumlah baitnya menyinggung soal azan, cadar dan
Unsur-unsur keislaman lain yang menuai polemik. Puisi itu dibacakan Sukmawati dalam acara 29 tahun Anne Avantie.
Berkarya di Indonesia Fashion Week 2018 beberapa waktu yang lalu. Berbagai pihak pun langsung bereaksi terhadap puisi ini.
Di antaranya dari Nahdlatul Ulama.
Ketua PWNU Jatim Kiai Haji Hasan Mutawakil Alalah menyatakan,
Puisi Sukmawati jelas menabrakkan nilai-nilai agama seperti azan dan cadar dengan budaya Jawa.
Menurut Mutawakil, substansi puisi Sukmawati sangat bertentangan dengan sikap Bung Karno yang sangat menghormati agama dan menghormati kiai.
PWNU Jatim meminta masyarakat tetap tenang dan tidak menanggapi puisi ini secara emosional.
Sementara itu, MUI mendesak agar kepolisian segera memproses laporan yang sudah masuk terkait dugaan penodaan agama tersebut.
Meski berharap kasus ini diusut secara hukum.
MUI membuka pintu maaf bagi Sukmawati untuk secara terbuka menyadari kesalahannya dan segera meminta maaf.
Ya, menyajakan pantun dengan merendahkan suara azan dengan lebih rendah ketimbang suara kidung. Ya.
Itu adalah tidak.
Nah, saya kira ini sepantasnya ya aparat polisi melakukan tindakan.
Berupa ya memanggil yang bersangkutan.
Dituding melakukan penistaan agama, Sukmawati pun menyebut dirinya hanya menempatkan diri sebagai budayawan tanpa bermaksud menyinggung isu SARA.